Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Akhirnya mengumumkan satu kasus pasien positif corona.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta pada Minggu siang.
Hal ini disampaikan usai mengadakan rapat bersama seluruh kepala daerah.
Dan jajarannya di kantor Gubernur Kepatihan, Yogyakarta.
Ya betul, satu, masih anak-anak. Ya.
Yang lain itu yang minta untuk diperiksa.
Tapi belum ada pernyataan resmi apakah dia juga positif atau tidak. Yang positif satu. Jadi.
Anak ini.
Sementara itu, Kepala Bagian Hukum dan Hubungan Masyarakat RSUP Dr. Sardjito, Banu Hermawan mengatakan,
Hasil positif corona pasien balita ini sebenarnya sudah diterima sejak Jumat pagi.
Bahkan kasus ini sudah sempat disampaikan juru bicara pemerintah.
Untuk kasus COVID-19 Ahmad Yurianto saat jumpa pers Jumat sore sebagai kasus nomor 42.
Saat ini yang bersangkutan sama orang tuanya.
Bapak Ibu.
Yang diisolasi satu tempat itu.
Ya. Kondisi orang tuanya sendiri seperti apa? Kondisi sebetulnya kalau kondisi orang tuanya ya, tidak ada gejala yang signifikan sebagai COVID sih.
Tapi kita hanya pengawasan saja.
Jadi dia tidak ada signifikan, tidak ada batuk, tidak ada sesak dan lain sebagainya.
Itu ada riwayat.
Perjalanan keluar atau bagaimana?
Dia dari wilayah Jawa juga, jadi dia tidak ada kunjungan ke luar negeri ya.
Jadi dia hanya di lokal Depok gitu ya. Itu orang tuanya?
Sementara itu, Sri Sultan menyatakan.
DIY belum merasa perlu untuk mengambil kebijakan kejadian luar biasa dalam kasus ini.
Hal ini karena alasan ekonomi.
Kita lihat perkembangan yang ada di rumah sakit bagaimana. Sehingga.
Kita ini punya argumentasi yang kuat.
Tapi tidak sekedar bagaimana ada masalah, kita putus, kita close.
Tapi sebetulnya semua toko tidak ada pembeli.
Mal sepi, pariwisata tutup.
Orang jualan tidak laku.
Karena tidak ada orang datang.
Daerah itu kira-kira jatuh hancur.
Nah, itu kita jadi pertimbangan.
Saat ini ada 4 pasien yang sedang diisolasi karena virus corona di RSUP Dr. Sardjito.
Tiga orang adalah satu keluarga.
Yaitu balita positif corona beserta kedua orang tuanya.
Sedangkan satu lagi adalah seorang pasien perempuan berusia 50 tahun.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Daerah Istimewa Yogyakarta.